Musim 2021-2022 baru memasuki pekan ke-8.
Namun sudah banyak keputusan kontroversial wasit.
Yang menuai respon negatif baik dari pihak klub, kelompok supporter hingga sponsor.
Lalu evaluasi apa yang akan dilakukan PSSI untuk memperbaiki kualitas peringkat?
Dan perangkat pertandingan Liga Indonesia.
Telah hadir melalui sambungan Zoom, Ketua Komite Wasit PSSI Ahmad Riyad.
Selamat sore, Pak Riyad.
Oke, Pak, dari 8 pekan yang sudah berjalan,
Tercatat ada 5 keputusan kontroversial wasit yang paling menjadi perhatian publik.
Apakah ini ada hubungannya dengan kondisi wasit yang tidak siap?
Karena kompetisi memang cukup lama terhenti akibat pandemi.
Atau faktor lainnya apa, Pak?
Ya, saya kira kita pertama terima kasih dulu.
Sama masyarakat, pemerhati sepak bola.
Pada wartawan semua yang ikut membantu PSSI.
Untuk menjamin bahwa.
Pelaksanaan liga ini berjalan dengan baik, terutama perwasitannya.
Tidak ada alasan bagi wasit untuk.
Karena pandemi, karena ini, mereka harus siap setiap saat.
Karena sebelumnya juga sudah.
Ada fitness test, ada penyegaran dan lain sebagainya, ada tes. Tapi perlu diketahui dari
72 pertandingan, 72 dan 42 Liga 2.
Lebih pertandingan kita itu ada 8 ketidaksesuaian pemimpinan wasit sehingga ada timbul protes ke PSSI.
Oke, evaluasinya dari Komite Wasit PSSI seperti apa, Pak?
Pak? Apakah perlu dan berapa lama khususnya terkait pemeriksaan? Apakah ini human error atau ditemukan indikasi match fixing?
Iya betul. Lagi kita tidak bisa menilai sedini mungkin, cuma kita sudah mengumpulkan data semuanya.
Direktorat Perwasitan sama Komite Wasit nanti dalam pekan depan hari Rabu atau Kamis kita sudah kumpul bareng.
Untuk mengevaluasi akhir satu persatu dan menjatuhkan sanksi bila terjadi pelanggaran yang mereka lakukan memang salah.
Ada kriteria sanksinya mulai yang ringan, pemberhentian skorsing 4 minggu, 8 minggu, sampai pemberhentian permanen nanti.
Kalau memang terbukti ada yang tidak benar.
Oke, tingkatan sanksinya yang berlaku sesuai regulasi seperti apa?
Tadi Bapak sudah sebutkan bahwa ada yang skorsing berminggu-minggu gitu.
2 minggu tidak boleh kalau pembinaan, ada 4 minggu tidak boleh turun lagi ke lapangan, ada 8 minggu.
Oke, Pak, terakhir, bagaimana kemudian mencegah ataupun memitigasi supaya kemudian ke depannya tidak ada lagi kejadian-kejadian seperti ini?
Keputusan-keputusan wasit yang kontroversial, Pak.
Ya, kita nanti lebih memperketat lagi fitness test, memperketat kemampuan wasit, tes-tesnya kita tambah lagi, penyegarannya kita tambah.
Kemarin memang terutama di pembukaan kan kita hanya zona Jawa saja wasitnya.
Nanti ini kan sudah mulai nasional semuanya kumpul, nanti juga mungkin di pertengahan musim nanti ada penyegaran kembali, kita kumpulkan lagi untuk kita bina ke depannya komitmen bersamanya.
Oke, baik, kita tunggu nanti bagaimana hasilnya. Terima kasih sekali Ketua Komite Wasit PSSI Ahmad Riyad atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini. Sehat selalu, Pak Riyad.